Kepercayaan publik terhadap institusi kepolisian Republik Indonesia anjlok karena kasus polisi tembak polisi.
Hal ini berdasarkan hasil survei nasional Carta Politika Indonesia tentang 10 lembaga negara.
Kasus penembakan polisi terhadap Brigadir Yosua Hutabarat yang didalangi oleh mantan Kepala Divisi Propam Irjen Ferdy Sambo menghasilkan rapor merah bagi Polri. Polri. Dan kemudian Polri kalau kita lihat ada di posisi hampir paling bawah, dia hanya survei terakhir, ini biasanya ditempati oleh Polri. Dan kemudian Polri kalau kita lihat ada di posisi hampir paling bawah.
Publik menilai kasus polisi tembak polisi dianggap tidak transparan. Dia hanya menang dari lembaga.
Direktur Eksekutif Carta Politika Indonesia Yunarto Wijaya mengatakan bahwa posisi institusi Polri anjlok ke posisi ke-9 dari sebelumnya posisi ketiga pada Mei 2022 dari 10 lembaga tinggi negara.
Ada pun 10 lembaga tinggi negara saat ini yang bertahan di puncak, yaitu TNI dan kedua kepresidenan.
Kemudian Mahkamah Konstitusi.
Kejaksaan Agung, MPR, Mahkamah Agung, KPK, DPD, dan posisi di bawah Polri ada lembaga DPR.
Kita lihat dalam beberapa survei terakhir, ini biasanya ditempati oleh Polri.
Dan kemudian Polri kalau kita lihat ada di posisi hampir paling bawah.
Dia hanya menang dari lembaga Dewan Perwakilan Rakyat, jauh di bawah dari tingkat kepercayaan baik itu terhadap KPK.
Misalnya yang sering kemudian dipertandingkan dalam persepsi.
Publik begitu ya, dalam konteks terutama pemberantasan korupsi dan penegakan hukum.
Dan ini masih menjadi PR.
Ada 62,4% publik setelah disuguhi berbagai macam proses yang dilakukan oleh kepolisian masih menyatakan tidak transparan.
Sementara baru 32,4% yang menyatakan transparan.
Ini saya pikir PR besar.